Jangan deketin aku.
Aku mohon jauhi aku sekarang.
Kamu jangan pergi lagi dari kehidupan aku, Bella.
Ayo kita pulang ke rumah kita, Bella.
Kamu dan juga Siva.
Kamu yang udah membiarkan aku terusir dari rumah kamu.
Kamu biarkan aku dan Syifa hidup sendiri di jalanan.
Sekarang kamu suruh aku balik ke rumah kamu.
Itu nggak akan.
Aku harus ngikutin dia.
Siapa ya?
Ya Allah, alhamdulillah ya Allah.
Alhamdulillah ya Allah.
Oh iya, terus.
Terus Bella mana, Ma? Bella ke mana?
Mbak ke sini sama siapa?
Bella gak mau dengerin apa kata-kata mama.
Mungkin dengan adanya kamu dan kita bisa bicara sama Bella.
Bella mau dengerin kok.
Mama tenang dulu ya, Mama tenang dulu. Mama.
Mama ceritain semuanya ke Iko.
Sekarang ini ada apa, Ma?
Terus Bella ke mana? Bella di mana sekarang?
Afif datang ke rumah.
Dan Bella menghindar dari Afif.
Jadi Bella pergi dan Mama nggak tahu sekarang Bella ada di mana.
Cuma Tuhan dan Bella yang tahu, Mama gak tahu.
Mama gak mau kehilangan Bella lagi kok.
Tolong bantu Bella, Om.
Akhirnya Alika tidur juga.
Kasian itu Alika.
Itu kan mama.
Jangan-jangan mereka mau ke

Ya.
jadi kita ada dia
Mereka.
itugangiser bekas bantas ini

kita dirasakan sama menteripped juga
kanur juga pergi
Siti, kayaknya ini udah malam.
Karena udah malam, kita mau pergi dulu ya.
Kalau ada apa-apa, kabarin aku ya.
Eh, salim dulu sama Tante Siti.
Eh, kok tangan kiri?
Nakal ya, Nak, ya.
Bella, kamu jangan pergi lagi.
Kita ini keluarga, kita harus saling bantu.
Kita seharusnya bersatu.
Kamu jangan pergi lagi, Kakak.
Bella, Mama mohon jangan tinggalin Mama, Bella.
Kamu jangan pergi.
Kamu masih belum puas ya? Hah?
Kamu sudah menjebloskan Mas Iko ke penjara.
Dan sekarang setelah Mas Iko keluar,
Kamu kirim mama agar Mas Iko masuk ke dalam masalah-masalah kamu lagi.
Kamu mau kalau misalnya Mas Iko tuh masuk penjara lagi?
Alah, kamu tuh emang benar-benar egois ya.
Cuma gara-gara kamu gak mau ketemu sama suami kamu.
Kamu rela menjebloskan kakak kamu sendiri ke penjara.
Kakak kamu tuh sudah punya kehidupan sendiri.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Udah deh.
Kalian tuh jangan selalu ngebelain dia.
Ini tuh sudah waktunya Bella tuh tahu.
Kalau Mas Iko tuh sudah punya keluarga, Mas.
Aku sebagai istrinya Mas Iko capek, Bella.
Bertahun-tahun masuk ke dalam masalah-masalah yang kamu buat.
Udah cukup, cukup.
Cukup, Nuri, cukup.
Kita ini keluarga.
Kita harus saling bantu.
Dan kita nggak bisa diem aja.
Ngeliat keluarga kita dalam masalah, Nur.
Kita nggak bisa diem aja.
Mas, kamu terlalu memanjakan dia, Mas.
Jadinya tuh seperti
Aku bilang cukup!
Bu Saira sama kayak.
Kok di mana ya?
Aku yakin pasti mereka menyembunyikan sesuatu.
Nur, apa kamu gak kasihan sama Bella?
Yang selalu ketimpa masalah.
Nur, ini takdir yang udah.
Ya udah harus Bella jalanin, Nur.
Kamu jangan kayak gini, Nur.
Yang ada kamu nambah masalah.
Bella tuh memang benar-benar egois.
Dia tuh gak pernah mikirin kita.
Gara-gara dia kehidupan kita jadi hancur, Mas.
Udah, Nur, cukup!
Kamu jangan nyudutin Bella terus, jangan!
Itu kan suara Kak Iko sama Kak Nur.
Sekarang kamu sudah puas kan, Bella?
Mas Iko ngebentak aku di depan kalian semua.
Maafin aku, Kak.

Bella, jangan tinggalin Mama, Bella.
Adanya cuma buat masalah.
Kenapa kamu gak bawa Bella ke sini?
Iko udah coba ngejar Bella, Mas.
Tapi di sana keadaannya gelap banget, Ma. Iko.
Gue gak tau Bella lari ke arah mana.
Ya Allah, Bella.
Ma, udah Ma, Mama tenang aja ya, Mama tenang aja.
Iko pasti akan cari Bella, Ma. Mama tenang aja ya.
Mama gak mau ditinggalin Bella. Mama gak mau sendirian.
Ma, udah Mama tenang.
Iko yakin, Ma. Kita pasti akan nemuin Bella, Ma.
Sabar ya Syifa, Mama janji Mama akan cari rumah baru untuk kita ya.
Bella, kamu gak akan bisa lari dari cintamu. Selamanya kamu milikku.
Bella, kita akan selalu bersama-sama.
Bella, tolong kamu jangan pergi lagi.
Aku kangen sama kalian.
Kamu dan juga Dede Syifa.
Ayo Bella, kita pulang ke rumah. Kita akan tinggal bersama-sama.
Bella, aku mohon sama kamu, kamu jangan pergi lagi, Bella.
Itu Kak di atas bukit, Kak.
Bella tuh harusnya nggak boleh lari-lari, Kak.
Emangnya kenapa?
Bella itu lagi hamil 2 bulan.
Ya Allah, Bella, jangan sampai dia berdarah seperti kemarin.
Ya Allah, gimana ini?
Mama tahu soal ini, Ma? Mama tahu kalau Bella hamil?
Jangan deketin aku. Aku mohon jauhi aku sekarang.
Kamu jangan pergi lagi dari kehidupan aku, Bella.
Kamu dan juga Siva.
Kamu yang udah membiarkan aku terusir dari rumah kamu.
Kamu biarkan aku dan Syifa hidup sendiri di jalanan.
Sekarang kamu suruh aku balik ke rumah kamu.
Itu nggak akan. Aku nggak akan balik lagi ke rumah kamu, Afif.
Bella, aku sudah berusaha mencari kamu ke mana-mana.
Aku sampai hampir putus asa.
Aku mengakui aku salah.
Aku salah, aku tahu aku salah.
Tapi izinkan aku untuk memperbaiki semuanya.
Kamu. Aku gak bakal balik ke rumah itu.
Rumah itu banyak orang jahat yang ingin.

Bella, kita juga tidak perlu tinggal di rumah itu.
Dari awal aku sudah mengajak kamu untuk tinggal di Menteng.
Tapi kamu sendiri kan yang gak mau.
Aku akan melindungi kamu, Bella.
Sebaiknya kita pulang.
Kita hidup bahagia.
Afif, papa kamu aja gak bisa kamu lindungi.
Kamu gak sadar?
Aku udah kasih peringatan ke kamu.
Untuk cari tahu siapa yang bikin papa kamu menjadi meninggal.
Tapi apa sekarang?
Kamu jangan harap aku bakal balik lagi sama kamu, Afif.
Lebih baik kamu pulang aja.
Percuma, aku gak bakal balik lagi ke rumah kamu.
Dan aku gak mau berkumpul lagi sama kamu, Afif.
Bella, aku mohon sama kamu.
Aku mohon kamu jangan deketin aku.
Aku mohon kamu jangan deketin aku, Afif.
Bella, jangan kamu pergi lagi. Mohon sama. Bella! Bella! Bella! Bella! Bella!